Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menjelang arus mudik Lebaran, bagaimana kondisi jalan dari pintu tol Cileunyi hingga ke kota Garut, Jawa Barat?
Berikut informasi dari koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin.
Untuk mengetahui persiapan jalur mudik tepatnya di jalur selatan,
Saya akan mengajak Anda untuk menyusuri jalur selatan, tepatnya dari exit tol Cileunyi sampai dengan Kota Garut.
Selepas pintu tol Cileunyi, Anda akan menjumpai banyak pedagang makanan dan oleh-oleh yang berjajar rapi di tepi jalan.
Di sini macam-macam Pak ya. Di sini seperti ada tahu Sumedang ini, ada peyem Bandung atau tape Bandung.
Ada oleh-oleh khas Priangan, terus ada ubi Cilembu.
Ya macam-macam gitu.
Di sepanjang jalan ini, Anda juga dapat menjumpai banyak rest area.
Tempat peristirahatan dilengkapi dengan fasilitas anjungan tunai mandiri, rumah makan, tempat ibadah, kamar kecil,
Bengkel, dan juga stasiun pengisian bahan bakar minyak umum SPBU.
Secara umum fasilitas jalan menuju kota Garut cukup bagus.
Hanya ada beberapa lubang. Tapi di jalur ini ada beberapa titik kemacetan.
Di antaranya disebabkan oleh aktivitas karyawan pabrik di Rancaekek dan pedagang kaki lima yang menggunakan bahu jalan.
Serta ancaman banjir saat curah hujan tinggi.
Ada pula perlintasan kereta api sebidang.
pembelian kereta api sebidang
pembelian kereta api sebidang
Memasuki turunan Nagreg, Anda harus mengurangi kecepatan dan memastikan rem di
Kendaraan Anda berfungsi dengan baik karena selain kondisi jalan yang curam juga banyak terdapat tikungan.
pembelian kereta api sebidang
Dari Simpang Cagak Nagreg menuju ke arah Kota Garut, kondisi sebagian jalan provinsi ini bergelombang.
Selain menuju ke kota Garut, jalan ini juga bisa dijadikan jalur alternatif menuju ke Tasikmalaya dan Jawa Tengah.
pembelian kereta api sebidang
Jalan nasional melewati Limbangan dan Malangbong mengalami kemacetan.
Polisi sudah berkoordinasi dengan pemerintah Kabupaten Garut untuk menertibkan pasar tumpah.
Polisi pun khususnya Satlantas Polres Garut melaksanakan cara bertindak dengan kananisasi.
Di mana kita akan mencoba untuk hal-hal yang seperti kendaraan, andong, ataupun angkot kita singkirkan dari pasar itu sendiri.
Agar mengurai kemacetan.
Untuk menghindari kemacetan di kawasan Kedung Ora, Leles, dan Kota Garut, Anda bisa melewati jalur ini di luar waktu padat antara pukul 7 pagi hingga 12 siang. Robi Sofwan Amin, Garut.